Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban menanggapi batalnya
Kekasih Brigadir Yosua mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK.
Dengan alasan akan kesulitan berkomunikasi kepada keluarga.
LPSK menilai alasan itu tidak tepat.
Alasan itu juga menggambarkan keluarga kekasih Brigadir Yosua keliru memahami syarat perlindungan.
Juru bicara LPSK Ruli Novian mengatakan syarat perlindungan bagi saksi dan korban.
Disesuaikan dengan perlindungan apa yang ingin diperoleh.
Dan juga disesuaikan dengan permintaan dari pemohon.
Sejauh ini pihak LPSK proaktif mengirimkan surat kepada pihak keluarga Brigadir Yosua.
Jika ingin mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK.
Namun hingga saat ini belum ada tanggapan. Kepada keluarga dari korban Brigadir J. Nah, namun sampai dengan saat ini belum ada tanggapan dan respon yang atau tindak lanjut permohonan dari tindakan aktif yang dilakukan LPSK. Nah, saya juga mengamati.
Ada beberapa informasi ya di media bahwa salah satu saksi batal mengajukan permohonan perlindungan.
Karena syarat perlindungan yang salah satunya jika dilindungi tidak bisa lagi berkomunikasi dengan keluarga.
Saya lihat di media itu dari saksi dari yang ada di keluarga Brigadir J. Tentu itu mungkin kekeliruan dalam memahami syarat perlindungan.
Memang betul ada syarat itu, tapi dilihat dulu konteksnya, perlindungan apa yang diperoleh.